Mahkamah Agung menghukum PT Merbau Pelalawan Lestari sebesar 16 triliun rupiah.
Besar sekali angka ini.
Vonis ini sekaligus memenangkan gugatan Kementerian Lingkungan Hidup terhadap perusahaan pembalak liar.
Seperti dikutip dari detik.com, PT Merbau Pelalawan terbukti melakukan pembalakan liar di wilayah hutan Riau.
Majelis Kasasi Mahkamah Agung menghukum perusahaan tersebut dengan denda senilai 16 triliun.
Dan harus dibayarkan kepada pihak Kementerian Lingkungan Hidup dan Kehutanan Republik Indonesia.
Hukuman tersebut dihitung berdasarkan beberapa alasan.
Mahkamah Agung menganggap perbuatan PT Merbau Pelalawan itu mengakibatkan kerusakan lahan.
Nilai hukuman yang dikabulkan oleh Mahkamah Agung merupakan nilai yang pas untuk kerugian material.
Dan usaha memperbaiki ekosistem hutan yang dirusak oleh perusahaan tersebut.